Kan di sana banyak orang yang sayang sama dia. Ngajakin main, ngurusin makan, memberikan kasih.
Sayang juga, perhatian. Iya, tapi yang lagi aku pikirin itu dia kira-kira ceria apa enggak.
Gitu di sana? Seneng nggak gitu di sana? Ya kan di sana masih baru. Masih butuh waktu untuk adaptasi. Ngapain sih ikut?
Tapi kondisi kamu sekarang, kamu itu lagi emosi.
Yang ada kamu berantem sama Andin, kedengeran sampai ke Rena.
Rena lagi, Rena lagi. Langsung aja deh, mau ngomong berdua kayak mau ngomong bertiga. Langsung aja ngomong di sini beranak-anak.
Gak dengar. Mau ngomong apa? Lo ngapain nyuruh Mama Chandra ke sini?
Emang belum cukup ya lo bikin gue sedih, Mbak, atas kematiannya Keisha?
Kamu mau bahas masalah itu lagi? Udah berapa kali Mbak bilang kalau Mbak itu bukan penyebab kematian.
Anak kamu. Baru capek.
Ngejelasinnya, Elsa. Kalau misalnya kamu nanya kenapa Mama Chandra di sini, mendingan tanya langsung. Siapa yang datang ke sini?
Udah, mending sekarang kita pulang. Kamu tahu sendiri kan? Mama ke sini karena.
Mama itu kangen sama Rena. Mama itu kesepian, itu aja dan wajar kan? Kamu belain Mbak Andin lagi? Aku ini.
Kamu. Kamu harusnya belain aku, bukan dia.
Bisa gak sih? Bukan begitu, tapi kan mama sendiri udah ngomong sama kamu. Wajar dong kalau mama mau ketemu.
Rena. Enggak cuma sama Rena, sama Askara juga kok. Dia bahagia loh di tengah.
Gue harus bahas ini semuanya sama lo. Mau bahas apa lagi sih? Mau playing victim lagi kamu? Cukup. Capek.
cukup capek ombak
cukup rindalah becky
cukup rindalah phew
mbak sampur mainan kamu ini
Kalau misalkan kamu ngerasa tidak nyaman Mama Chandra di sini.
Kamu mau bawa dia pulang, silahkan Elsa.
Dan tanya sama beliau, apakah dia ke sini karena aku yang minta atau aku paksa?
Udah ya, Mbak rasa udah cukup Mbak ngomong sama kamu.
Mendingan kamu pulang, kamu bawa Mbak Chandra silakan.
Karena Mbak mau tidurin anak-anak dulu.
Jangan kayak gini, jangan bikin malu.
Pasti Elsa datang ke sini gara-gara nggak suka aku ada di sini.
Karena gak mau Elsa bikin keributan sama Andin.
Oma, Om Baik sama Mama sama Tante Frozen kok lama banget ngobrolnya?
Iya, Oma juga gak tahu ngobrolin apa.
Kita tunggu aja ya.
Iya, bener kata Om Macan.
Ini kan urusan orang dewasa.
Anak kecil nggak boleh tahu.
Mendingan main di sini aja sama Om Macan.
Om baik, main yuk.
Udah malem sayang.
Rena kan juga harus istirahat.
Om Baik sama Tante Frozen juga harus pulang.
Om Macan pulang juga ya sayang ya.
Nanti kita ketemu.
Tante Frozen sama Om Baik ke sini karena mau jemput Om Macan.
Iya kan, Om Macan?
Lagian di sini bukan rumahnya Oma.

Kalau Om Macan tinggal di sini nanti Tante Frozen sama siapa?
Apa.
Atau Frozen sendirian, kesepian.
Rena tahu kan, Tante Frozen udah gak punya Keisha.

kaya di kantin
ya ini udah
tante ini udah
iya ini udah

saya permisi dulu ya
Terima kasih, Sus.
Hati-hati, Pak.
Kan papa udah.
Gak apa-apa.
Iya dok.
Kondisi suami saya gimana?
Maksud saya jantungnya.
Kondisi jantung Pak Surya saat ini cukup baik.
Pak Surya hari ini hanya mengalami kelelahan saja kok.
Jadi jangan terlalu khawatir ya.
Capek aja. Ya. Gak usah khawatir.
Pak Surya harus tetap ekstra hati-hati jaga kesehatannya.
Karena beberapa waktu yang lalu kan Bapak pernah dua kali anfal ya?
Nah, untuk itu jangan sampai terulang yang ketiga kalinya.
Baik kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Terima kasih ya, Dok.
Mama dengar sendiri kan.
Aku cuma kecapean aja.
Ya, kamu gak usah khawatir.
Malam ini Nela tidurnya gimana ya?
Nyaman gak ya tempat tidurnya?
Dia happy nggak ya di sana?
Itu ada Naila di situ, Bu.
Tapi dia kelihatannya masih diem aja ya.
Mungkin masih ada trauma kali ya.
Semenjak Naila ke sini.
Banyak diamnya, Bu.
Ketimbang main sama teman-teman yang lain.
Gak bisa tidur.
Banyak pikiran.
Lagi ngapain ya sekarang?
Kan di sana banyak orang yang sayang sama dia.
Ngajakin main, ngurusin makan, memberikan kasih sayang juga, perhatian.
Iya, tapi yang lagi aku pikirin itu dia kira-kira ceria apa enggak gitu di sana, seneng enggak gitu di sana.
Ya kan dia di sana masih baru. Pasti butuh waktu untuk adaptasi.
Nanti kalau udah lama kelamaan pasti semakin dekat juga kan sama yang lainnya, bisa main seperti biasanya.
Kuncinya satu, waktu akan menjawab semuanya.
Udah, gak usah banyak pikiran.
Tapi misalkan nih ya, ini cuma seandainya aja sih sebenarnya.
Kita adopsi Naila tuh gimana ya?
Tujuan aku nikah sama kamu, aku mau buat kamu bahagia.
Apa pun itu yang kamu mau pasti akan aku lakuin.
Ya, kita punya anak sendiri, kita bisa membesarkan, kita memberikan kasih sayang.
Kita angkat anak juga bisa, kita membesarkan, memberikan kasih sayang.
Gak ada pembedaan sama sekali.